Pulau itu.
Saya rela mati. Tidak.
Pembunuhan Vina dan Eki di Cirebon.
Yang disebut otak pembunuhan Vina dan Eki di Cirebon.
Pegi berperan menganiaya, memperkosa Vina.
Selanjutnya memukul korban Rizky.
Karena selain mengganti namanya menjadi Robi,
Peggy juga dikenalkan ayahnya sebagai keponakan.
Tak hanya itu, pelaku lain juga tak berani bersuara.
Yang pertama bahwa pasca kejadian.
Katapang sebagaimana tadi dijelaskan oleh Pak Kabid Humas.
Di sana dia tinggal satu kos.
Tidak mengenalkan diri sebagai anak kandung daripada ayahnya.
Demikian juga bapaknya mengenalkan kepada pemilik kos bahwa.
Hal ini dikuatkan dengan keterangan pemilik kos yang sudah kita minta keterangan.
Demikian juga nama sudah diganti, bukan lagi PS.
Yang kedua, kenapa kita sulit untuk menemukan ini?
Bahwa tidak ada satupun pelaku lain yang berani menerangkan bahwa PS itu ini orangnya.
Polisi menegaskan DPO dalam kasus pembunuhan Vina dan Eki hanya satu orang.
Padahal sebelumnya Polda Jabar sempat merilis 3 DPO.
Dengan ciri-ciri fisik meski tanpa foto.
Tetapi sejauh ini fakta di dalam penyidikan kami.
Tersangka atau DPO adalah satu, bukan tiga.
Hotman Paris selaku kuasa hukum keluarga Vina meradang atas keputusan polisi.
Di akun Instagramnya, Hotman Paris melampirkan amar putusan Pengadilan Cirebon atas terpidana.
Yang menyebut ada 3 DPO dalam kasus Vina.
Namun upaya pengacara keluarga Vina meminta kejelasan pada Polda Jabar.
Saya coba ke dalam untuk ketemu dengan Pak Dir.
Tapi ditolak dengan alasan Pak Dir ada acara.
Nah, di sini yang kami rasa Polda Jabar tidak kooperatif dengan kami juga.
Tadi ada statement dua DPO dihilangkan.
Lalu siapa? Apakah ia di dalam BAP?
Itu kan sudah jelas peranan masing-masing dari dua orang itu juga.
Polisi menduga Peggy adalah otak di balik kasus Vina.
Namun tuduhan ini dibantah langsung tersangka setelah konferensi pers.
Pegi mengaku difitnah dan nama Robi merupakan nama panggilan yang biasa digunakannya.
Tunggu, tunggu, tunggu. Agar tertib.
Kenapa ganti identitas? Kenapa ganti Robi?
Nanti kita akan mendengarkan. Saya tidak pernah.
Kuasa hukum tersangka pembunuh Vina dan Eki yakin.
Pegi Setiawan alias Perong berencana akan mengajukan.
Pra-peradilan ke Polda Jawa Barat.
Kuasa hukum menilai penangkapan Peggy memiliki banyak kejanggalan.
Buron kasus pembunuhan Vina di Cirebon sudah dijelaskan perannya oleh kepolisian.
Tetapi dalam konpers atau konferensi pers hari ini, dua DPO yang sebelumnya sudah diumumkan dihapus oleh polisi.
Benarkah langkah yang diambil oleh penyidik kepolisian?
Kita bahas bersama Raden Reza, kuasa hukum keluarga Vina.
Lalu ada Yusuf Warsyim, Komisioner Kompolnas.
Dan pengamat kepolisian dari Institute for Security and Strategic Studies atau ISES, Bambang Rukminto.
Saya ke Mas Reza dulu.
Tadi kolega Anda, Mbak Putri, mempertanyakan soal dua DPO lain yang hilang namanya.
Sejauh ini sudah sejauh apa tim pengacara meminta keterangan dari Polda Jawa Barat?
Karena tadi dalam tayangan sebelumnya disebutkan bahwa belum bisa menemui siapa pun.
Iya, tadi kita berbagi tugas, Mbak Putri langsung ke Polda Jabar.
Memang belum berhasil menemui pihak dari Polda Jabar.
Sehingga sekarang tim sudah kembali ke Jakarta dan kita sedang mengatur sesuatu hal yang perlu nanti akan kita upayakan dan kita lakukan.
Termasuk juga kalau di akun Instagram Bang Hotman Paris.
Yang jadi pertanyaan adalah dua DPO yang hilang.
Namanya, yang dihapus namanya itu sudah ada di amar putusan.
Ini bagaimana tanggapan pihak Anda?
Sudah melalui berbagai macam proses dan juga terakhir kan sudah dirilis.
Ada 3 DPO gitu kan terus.
Dalam arti rilis tadi kita juga apresiasi kepada pihak polisian yang bisa untuk merilis.
Tapi kita juga kaget dan sedikit kecewa kenapa terduga DPO ini hanya satu yang dimunculkan dan dua yang dihilangkan.
Itu yang tadi kita minta keterangan dari pihak kepolisian, tapi tidak ada jawaban dan tidak, apa ya bahasanya, tidak mau menemui gitu.
Nah, Kompolnas sendiri kan pekan depan ini akan menemui pihak Polda Jawa Barat untuk mengklarifikasi ya Pak Yusuf.
Nah, dengan rilis terbaru ini, soal ada pertanyaan baru.
Kenapa DPO-nya dihapus berdasarkan pengakuan?
Padahal di amar putusan sidang sudah ada tercantum 3 orang.
Dan penghapusan ini hanya berdasarkan keterangan tersangka sebelumnya yang katanya tidak berdasar.
Ini bagaimana Kompolnas mencermati ini?
Ya, mudah-mudahan Selasa besok ini kita sudah bisa bertemu Polda.
Terkait dengan rilis hari ini dari
Penyidik mengakhiri dua DPO lain dengan posisi Peggy yang terakhir.
Tentu nanti kita akan memintakan sekaligus klarifikasinya dari proses penyidikan selama ini.
Dan yang terbaru ditangani Polda dalam rangka pencarian 3 DPO yang telah dirilis sebelumnya.
Dugaan kami sementara.
Rilis 3 DPO sebelumnya itu.
Apa namanya, berdasarkan hasil penyidikan sebelumnya.
Hasil berkas berkas sebelumnya.
Nah, apakah ada atau tidak 3 DPO ini, kami sendiri pernah bertemu dengan kuasa hukum terpidana.
Sebenarnya mereka juga meragukan ada tiga pelaku lain yang itu dirilis sebagai DPO.
Nah, jadi dugaan kami penyidik pada rilis hari ini.
Bahwa ada keterangan tiga pelaku lainnya yang itu belum tertangkap.
Diuji kembali melalui penangkapan Peggy ini.
Dengan mengkonfirmasi barangkali dilakukan pendalaman pemeriksaan ulang kepada 7 terpidana itu yang dipinjamkan dari lapas.
Sehingga menunjukkan ada bukti yang kuat bahwa.
Namun sekali lagi ini kan dugaan sementara kami dengan melihat.
Apa namanya, informasi yang sebelumnya dirilis 3 DPO itu yang rujukannya pasti pada berkas berkas sebelumnya.
Di dalam putusan pengadilan sendiri memang yang cukup terang.
Terang benderang disebutkan nama itu Peggy.
Itu di putusan pengadilan kita lihat terang benderang disebutkan nama Peggy.
Tentu ini ada pada keterangan kesaksian terpidana yang sebelumnya juga berubah ubah gitu.
Nah, saya sekarang ke Pak Bambang.
Bagaimana dengan hilangnya dua nama DPO ini jadi pertanyaan.
Karena di amar putusan disebutkan bahwa semua barang bukti tersebut di atas dikembalikan kepada penyidik Reskrim Polda Jabar untuk dipergunakan dalam perkara lain.
Yaitu atas nama Saudara Andi, Saudara Dhani, dan Saudara Pegi alias Perong dalam kurung DPO.
Saat ada nama orang jadi tersangka, disebutkan DPO.
Itu kan harusnya sudah ada berdasarkan dua alat bukti minimal, tidak hanya pengakuan tersangka lainnya.
Pak Bambang bisa membantu untuk mengkonstruksikan sebenarnya apa yang harus dijawab.
Saya setuju yang disampaikan oleh Mas Yusuf tadi ya.
Bahwa masalah yang terjadi saat ini itu karena PR masa lalu. 8 tahun yang lalu.
Persidangan ini bisa membuka tabir-tabir yang 8 tahun yang lalu ini sudah tertutup.
Tetapi Polda Jawa Barat seharusnya juga harus fair.
Kalau tidak ada, yang satu ini pun jangan dipaksakan.
Hanya karena desakan masyarakat bahwa kasus ini adalah pembunuhan.
Jadi dipaksakan harus ada seseorang yang menjadi otak pelaku.
Seperti itu. Ini akan menjadi beban terus menerus bagi kepolisian.
Makanya lagi lagi saya ingin mengingatkan audit investigasi terkait kasus ini 8 tahun yang lalu.
Apakah ada unsur pemaksaan, memaksakan penyidik memaksakan kehendak untuk mengkonstruksi kasus ini?
Sehingga bisa masuk ke pengadilan.
Karena kalau kita melihat dari berbagai kesaksian, baik yang sudah terpidana maupun yang sudah bebas.
Maupun yang lain lainnya tidak sinkron gitu.
Nama Peggy ini pun juga masih sumir apakah dia benar benar pelaku.
Dan kemudian terkait dengan dua alat bukti untuk mentersangkakan.
Apakah ada atau hanya sekedar kesaksian kesaksian?
Karena kalau melihat apa yang disampaikan Polda Jawa Barat.
Peggy ini juga pernah rumahnya didatangi untuk dicari barang bukti.
Tetapi tidak juga dikejar gitu.
Artinya 8 tahun yang lalu mengapa 3 orang DPO ini tidak segera dikejar?
Karena konstruksi dari kasus ini gagal.
Karena ada pencabutan BAP dari 8 orang yang lainnya.
Dari pihak kuasa hukum, penasihat hukum keluarga Vina, bagaimana melihatnya?
Penyidikan ini kan harus berjalan, itu yang diharapkan.
Diketahui siapa yang betul-betul jadi tersangka atau bahkan otak pembunuhan almarhum Mahfina.
Tapi apakah pihak pengacara melihat penyidikan ini sudah berlangsung secara hati-hati?
Termasuk dengan ditangkapnya Peggy yang disebut sebagai diduga sebagai otak pelaku?
Jadi memang kita itu tidak mengikuti.
Dari awal, dalam arti kita menjadi kuasa hukum itu kan baru akhir akhir ini.
Agar ini menjadi terang dan yang kita harapkan itu tiga terduga DPO itu bisa ditemukan dan ditangkap.
Dan tetap kita apresiasi kinerja pihak kepolisian yang luar biasa bisa menemukan dan menangkap.
Memang kita untuk meminta keterangan lebih lanjut mengenai dihapuskan, dihilangkannya dua terduga DPO itu kan.
Masih belum memuaskan kita dan publik. Jadi sebetulnya seperti itu.
Jadi sampai tadi sore pun kita masih belum bisa menemui pihak Polda Jabar.
Ya itu jadi masih tanya tanya buat kita gitu kan.
Walaupun memang dari semua amar putusan di pengadilan itu kan sudah jelas ada 3 DPO.
Dan masing-masing perannya itu kan jelas di BAP.
Lalu kenapa gitu kan?
Ada upaya hukum dan segala macam gitu kan.
Jadi kami dan pihak keluarga juga sebetulnya antara sedih dan kecewa.
Antara gembira dan kecewa gitu kan.
Tapi tetap kita sangat percaya kepada pihak kepolisian.
Apa pun itu nanti semoga kasus ini cepat selesai.
Dan apa yang selama ini masih abu abu bisa diterangkan gitu.
Ya, untuk mencari ranah abu-abu ini, Pak Yusuf,
Karena sudah 8 tahun berlalu yang dikhawatirkan ada distorsi barang bukti.
Maupun bukti-bukti terkait dengan perkara ini.
Bagaimana Kompolnas mengawal dan nanti akan secara detail mengklarifikasinya kepada Polda Jawa Barat?
Ya, kami sebagai pengawas tentu apabila ini mengakhiri hanya pada Peggy Peron.
Sementara dua yang diduga pelaku lain.
Sebagaimana yang telah disebutkan.
Cukup jelas di putusan pengadilan itu.
Maka tentu kami mendorong ya.
Sebagaimana ajas hukum pidana.
Bahwa criminalibus probationes beden esse clariores.
Bahwa bukti itu ya lebih terang daripada cahaya.
Atau bukti itu seterang cahaya.
Maka benar benar pembuktiannya itu harus benar benar.
Untuk membuktikan bahwa tidak ada DPO lain.
Tentu nanti kita akan melihat.
Bagaimana penjelasan penyidik pada saat kami bertemu.
Dan tentu kami permintaan klarifikasinya kan secara komprehensif dari proses awal sampai.
Saat ini termasuk merilis mengakhiri dua DPO lainnya, nanti kita lihat di sana.
Rencana kami mengusulkan untuk dilakukan audit investigasi, maka itu tidak diperlukan kalau memang sudah bisa dipahami.
Tapi kalau memang ada hal-hal yang kita nilai terkait dengan penyidikan sebelumnya.
Yang sudah diputuskan pengadilan itu kan ada beberapa catatan catatan yang mengandung kelemahan.
Ada barang bukti, maaf, sperma di tubuh korban itu tidak dalam pembuktian.
Bagaimana analisis digital forensiknya seperti apa.
Apakah dilakukan pada waktu ini kan menjadi catatan catatan penyidikan sebelumnya.
Priska, kalaupun ada koreksi pada saat ini bahwa mengakhiri dua DPO lainnya tidak ada.
Tentu itu bisa dianggap mengkoreksi kelemahan.
Apakah itu mengkoreksi kelemahan kelemahan penyidik yang lalu?
Untuk mengkonfirmasi benar benar kuat tidak ada tiga pelaku lain.
Sebagaimana yang disebutkan di dalam pengadilan termasuk Peggy Peron ini.
Dalam kasus ini sejauh ini apakah sudah terang betul?
Untuk membuktikan kasus pembunuhan juga pemerkosaannya.
Agar diketahui siapa pelaku yang masih buron.
Kalau menurut saya masih sangat sumir ya.
Karena dengan pernyataan terakhir dari Polda Jawa Barat dengan dua orang DPO yang lainnya kemudian dianulir.
Ini mengkonfirmasi dugaan dugaan yang selama ini ada.
Bahwa penyidikan maupun penyelidikan, penyelidikan maupun penyidikan terkait pembunuhan ini.
Ini ada unsur unsur yang dipaksakan gitu.
Makanya dua orang ini yang sudah di DPO kan selama 3 tahun kemudian dianulir.
Makanya harapan kita sih kawan-kawan Kompolnas sebagai pengawas bisa mengklarifikasi ini pada Polda Jawa Barat.
Dan juga harus menjelaskan apa yang terjadi.
Sehingga tiga DPO ini kemudian saat ini dianulir oleh kepolisian sendiri seperti itu.
Ini yang harus dibuktikan dan kembali lagi kepada asas hukum pidana.
Bahwa bukti ini harus seterang, bahkan lebih terang dari cahaya.
Dan juga semoga harapannya Mas Reza biar bisa terungkap sejelas-jelasnya.
Terima kasih Mas Raden Reza, kuasa hukum keluarga Vina.
Pak Yusuf Warsyim, Komisioner Kompolnas.
Dan juga Pak Bambang Rukminto, peneliti ISES telah bergabung di Sapa Indonesia Malam.